Tadi saya sudah cek ke bagian HRD.
Mengenai gaji yang diterima Bu Nawang.
Saya kira besarannya itu.
Jadi harus bagaimana ya, Pak?
Ya, jadi saya akan naikkan gaji Ibu 25.
Saya kan baru hari ini.
Kerja di perusahaan Bapak.
Dan yang lainnya.
Belum melihat kinerja saya.
Saya langsung mendapat.
Kenaikan gaji sebesar itu, Pak.
Kan ibu sendiri tadi yang cerita sama saya.
Kalau ibu itu.
Yang membiayai semua uang.
Kuliah Putri Bu Nawang.
Jadi saya rasa saya nggak salah kan.
Untuk mengambil keputusan itu.
Terima kasih ya, Pak.
Saya akan bekerja sebaik mungkin.
Di perusahaan Bapak.
Ya sudah, Ibu boleh kembali bekerja.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Kena masalah atau bahkan
Nggak diterima kerja di perusahaannya Pak Alex.
Tapi ternyata Bu Nawang malah dapat.
Di acara ulang tahun pesta.
Pangeran.
Ngasih kado apa.
Apa buat dia. Dan.
untuk menerima uang
Tahu akan hal ini. Pak Alex?
Pak Remon. Saya sama
Sekali nggak tahu kalau Pak Raymond mau.
Ke sini. Biasanya.
Kan kita janji.
Janjian dulu kalau mau ketemu, Pak.
Silahkan duduk, Pak. Silahkan.
Tujuan saya datang kemari, saya ingin Pak Alex menjelaskan tentang janji Pak Alex tempo hari itu.
Pak Alex sendiri yang pernah bilang kalau Pak Alex ingin meminta pangeran untuk kasih kado ke Mel pada saat ulang tahunnya.
Iya, Pak Remon. Saya mohon maaf kalau saya sudah mengecewakan hati Mel.
Justru Mel tidak merasa kecewa. Mel merasa sangat happy karena mereka sudah mengumumkan bahwa mereka resmi menjadi pasangan.

Saya hanya meminta Pak Alex untuk memperingatkan pangeran.
Jangan sampai mengecewakan Mel.
Apalagi menyakiti hatinya.
jangan sampai melihatnya
Aku
jangan sampai melihatnya
Ada harga yang harus dibayar dengan sangat mahal.
Salah satunya perusahaan ini.
Pak Alex kenapa tegang?
Sudah seharusnya Pak Alex tegang.
Karena semua yang saya bicarakan kali ini bukan sekedar hanya ancaman.

ini untuk apa obat
itu buat akibat
Lagi.
Ah.
Lo sengaja ya?
Enggak, gue gak sengaja.
Gue gak tau lo di situ.
Jangan kenceng-kenceng ngomongnya usus goreng.
Gue lagi kabur dari Mel.
Jangan sampai dia tau gue ada di sini.
Mel masih ada di depan.
Dia nyuruh gue.
Nyuruh lo keluar.
Lo harus bantuin gue.
Dia barusan WA gue.
Mau collab sama gue sama dia.
Lo malah ketawa sih?
Lo seneng ya?
Suka-suka gue dong.
Mau ketawa atau enggak.
Pokoknya lo harus bantuin gue.
Gue mau keluar dari sini.
Mana gue kebelet lagi.
Emang di sini gak ada toilet apa?
Kalau ada kan gue gak minta tolong.
Ya bantuin gue makanya.
gak usah teriak teriak
Lo yang teriak-teriak.
Yang teriak.
eh lo mau kemana
Gue mau pergi lah.
Enggak, lo harus bantuin gue.
Ya gue gak mau.
Lo harus bantuin gue.
ya udah sekarang tolongin gotong
Aduh, udah di ujung banget nih.
Kita nggak bisa lama-lama di sini, Mel.
Kita harus ngerjain.
Deh. Mana sih dia? Telepon lagi. Kok gak diangkat ya?
Ih, kok malah di reject sih?